Masih di CNN Indonesia Newsroom, Anda lupa bawa dompet.
Jangan khawatir, pastikan saja Anda bisa atau membawa ponsel Anda.
Karena kegiatan belanja oleh-oleh dan makan di Kampung Glam di Singapura.
Dijamin tidak terganggu tanpa adanya dompet.
Kampong Glam sudah lama dikenal sebagai salah satu destinasi wisata di negara kota ini.
Identitas Singapura sebagai melting pot.
Atau negara dengan beragam etnis terekam di tempat ini.
Berlokasi di sebelah utara Singapore River,
Kampong Glam menawarkan berbagai jenis souvenir, kerajinan, dan tentunya aneka hidangan.
Wajah Asia dengan budaya khas Melayu dan India bisa dinikmati di sini.
Yang menarik, Kampong Glam merupakan destinasi wisata digital.
untuk membolehkan mereka untuk mengakses solusi digital baru dan menangkan pelanggan baru
Sebagian pedagang di Kampong Glam berasal dari generasi tua yang sudah berdagang selama puluhan tahun.
Mereka menyambut baik keputusan pemerintah Singapura yang berkomitmen menjalankan cashless community.
Dan menjadikan Singapura sebagai smart nation.
Pedagang minyak wangi dan rempah-rempah ini sudah puluhan tahun dan berdagang secara turun-temurun.
Ia merasakan bagaimana.
Kemajuan teknologi sangat membantunya meningkatkan jumlah pembeli.
Of course, it is very good because digitalization is the next era now. So we have to go in no matter what.
So for that, I'm sure it is helping us in many ways.
Because now, especially customers from China, they always use Alipay.
Then here we have GrabPay and so on. So it is.
Easing our process of payment, and also it actually brings us more customer.
Efisiensi sumber daya manusia juga menjadi alasan para pedagang dan pemilik kedai.
Menyambut baik komitmen pemerintah Singapura terhadap konsep Smart Nation.
Basically, it's like now the millennial is more receptive towards digitalization because everybody have a mobile.
So our digitization actually make use of your own mobile at your own convenience. So you don't
Have to like to use another tablets and things like that. So you just use your mobile and just do the
Orderings. Hampir di setiap tempat di Kampung Glam ini memiliki QR code seperti ini.
Anda tinggal pasangkan dengan handphone Anda dan semua informasi mengenai tempat makan Anda ada di sini.
Termasuk memesan menu yang ingin Anda dapatkan.
Dari sini, Anda tinggal memilih menu yang Anda inginkan dan pesanan Anda akan segera datang.
Begitu juga dengan membayar.
Anda tinggal melakukan hal yang sama.
Tidak perlu uang tunai.
Bukan hanya bagi pedagang, turis bahkan warga lokal pun merasa dimanja dengan gencarnya penggunaan teknologi di kawasan ini.
You don't need to, for instance, to find like money converters.
You don't need to search for any maps or something like that.
Everything is on your mobile.
You're using your cell phone every day, so that's perfect.
This sounds good for
For the convenience, I would choose the digital.
Payments. But other than that, I will go.
Cecilia Tiara, Theo Mandey, Singapura.